Ya, abis dia bilang dia mau beli semuanya.
Asal saya kasih tahu informasi tentang siapa Badai sebenarnya.
Besok kalau misalkan dia ke galeri lagi, saya kasih tahu aja ya Mas ya.
Soalnya sayang loh Mas, dia tuh mau beli semuanya loh Mas.
Gak usah, biarin aja.
Nanti akan ada kok.
Yang beli karya saya tanpa perlu tahu siapa saya.
Tapi Mas, cewek ini nih beda.
Dia ini penggemar setia karya-karyanya Mas Bimo.
Dia itu selalu datang dan ngeborong di setiap pamerannya Mas Bimo.
Udah dong, Bu, jangan nangis terus.
Mata ibu udah bengkak loh.
Bapak pasti juga gak mau kalau ibu kayak gini.
Ibu kan belum makan.
Meka siapin.
Kak, gak usah.
Kamu temenin.
Aku habis pecat orang yang aku suruh cari anak kita.
Kamu pikir cuma kamu aja yang sedih atas hilangnya anak kita?
Aku juga merasakan hal yang sama kok.
Tapi waktu terus berjalan, kita mesti move on, Ma.
Sekarang ada Medina yang butuh perhatian dari kita.
Terutama kamu ibunya.
Dan asal kamu tahu.
Dia selalu sayang sama kamu seperti ibu kandungnya sendiri.
Aku mau tahu, mulai sekarang juga kamu harus berhenti mencari anak kita.
Gak akan, Mas.
Aku gak akan berhenti mencari anak kita.
Aku yakin dia masih hidup dan.
Dan dia butuh kita.
Bagaimana kalau dia hidupnya
Hidupnya terlantar, dia sengsara.
Mas tega membiarkan anak kita hidup sengsara.
Terserah aku aja lah.

Kapan sih Mama bisa nerima Medina?
Kami dari panitia beasiswa Bramantio Jaya Lintas Group.
Agar Saudari Meka bisa dapat mengikuti tes ujian beasiswa besok pagi di kampus Generasi Cendekia.
Baik, baik, baik.
Terima kasih, terima kasih.
Ini tadi ada telepon.
Kamu katanya besok harus mengikuti tes di kampus yang tempat kamu daftar kemarin itu.
Pokoknya Ibu siapin semua persiapan kamu ya.
Meka mau cari kerja aja.
Karena mereka pengen bantu ibu.
Enggak, enggak.
Pokoknya kamu gak boleh kerja.
Ibu minta kamu mengikuti tes untuk beasiswa.
Mau buat almarhum bapak bangga.

bacteria yang berumbut
metro tembak dan kremiera
Minta tolong?
Medina.
Terima kasih ya Medina, selama ini kamu sudah banyak membantu.
Ibu, saya ini kan juga dulu anak panti di sini.
Jadi ya wajar lah kalau misalkan saya juga merasa saya ini adalah bagian dari anak-anak panti di sini.
Ibu bangga sama kamu, Medina.
Kamu gak lupa akan hal itu ya.
Dan kamu bukan tipe kacang yang lupa sama kulitnya.
Yuk kita masuk yuk.
Siapa di sini di antara kalian?
Yang cita-cita jadi fotografer.
Oh, itu Nak Bimo.
Dia sukarelawan di panti kita ini.
Beasiswa kamu bisa lancar dan kamu bisa mewujudkan semua impian kamu.
Happy birthday, Mama. Happy birthday, Mama. Happy birthday. Happy birthday, Mama. Happy birthday. Siapa yang ulang tahun? Ya hari ulang tahun kamu dong, Ma. Siapa lagi?
Apa-apaan sih kalian?
Kamu tahu kan?
Mama nggak pernah suka ngerayain ulang tahun.
Bawa kue ini keluar dari sini.
Mama nggak mau lihat.
Ayo kita keluar sebentar, gak apa-apa.
Kenapa sih kamu gak pernah bisa menghargai apa yang dilakukan sama Dina sedikit aja?
Dia cuma pengen bahagiain kamu itu aja kok, nggak lebih.
Kue ulang tahun kamu tadi itu dia sendiri yang buat.
Dia udah berusaha payah untuk bisa ngebahagiain kamu.
Mas tahu kan?
Aku itu benci sama ulang tahunku.
Karena di hari itu.
Aku kehilangan hal yang paling berharga dalam hidupku.
Aku kehilangan anakku, Mas.
Sampai jumpa.